Ya ndak mikir apa-apa, Pak.
Nggih, Pak, matur nuwun, Pak.
Hidup harus positif, harus energik, harus gembira.
aduh pak aduh
Aduh, Pak.
Aduh.
Kalau Bobby memang buat Cindy. Bobby kan orangnya baik, lucu, ganteng, imut, pokoknya semuanya deh.
Cindy, apa kamu gak terlalu cepet nyimpulin perasaan kamu ke aku, Cindy?
Ya bisa aja kan kalau ternyata aku ini nggak lucu.
Nggak bisa bikin kamu senang, aku nyebelin gitu.
Enggak kok, Cindy yakin kamu orang baik. Jadi aku gak bakal nyesel.
Cindy, apa nggak lebih baik kita.
Ini aja minta waktu sama orang tua kita gitu sini biar kita sama-sama saling kenal.
Nanti kalau buru-buru, ntar takutnya nggak bagus loh buat ke depannya Cindy.
Enggak, Cindy udah siap kok. Cindy mah siap, siap, siap, siap, siap.
Pokoknya Cindy udah yakin sama Bobby titik.
Enggak sih, tapi kalau menurut aku ya, kita masih butuh waktu buat kenal gitu ya.
Ya kayak orang pacaran biasa lah gitu ya, setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun gitu.
Aduh sayang, kayaknya gak perlu waktu lama-lama kayak gitu deh buat kenal siapa kamu.
Aku tuh udah tahu kamu, aku udah tahu siapa kamu. Kamu tuh orangnya baik.
Pokoknya aku yakin sama kamu, aku mau sama kamu titik ya sayangnya.
Karena ya aku sih maklum sih kalau cowok.
Itu yang aku baca dari buku nih ya.
Katanya kalau cowok itu susah buat yakin sama cewek.
Karena dia itu lebih mementingkan pakai otak bukan pakai hati, sayang.
Ya iyalah Cindy, kan cowok yang punya otak.
Ini aku seriusin, kamu jangan bercanda dong.
Ih, aku juga serius sayang.
Udah deh, udah.
Pokoknya aku sekarang mau ke salon, mau siap-siap buat nanti malam ya sayangnya.
Jadi kayak badut nih gua sama Cindy nih.
Aku terjebak, terperangkap rasa yang salah.
Semua ini sangat sulit untuk aku hindari.
Aku menyangka kita akan baik-baik saja.
Kini aku hidup dalam dilema.
Aku terlanjur sayang.
Sudah terlanjur cinta.
Kau buatku gelisah.
Dan membuatku bertanya.
Tadi saya dengar suara kamu.
Wah, kelas Diva emang.
Tapi kok lagunya sedih terus?
Nggak usah diingat.
Mendingan kita jalan-jalan cari angin. Yuk.
Nggak usah, Pak.
Centini ndak apa-apa.
Nggak mikir Mbok Rono juga kok.
Terus mikir apa dong?
Ya ndak mikir apa-apa, Pak.
Kamu jangan bohong.
Kalau ada apa-apa kamu bisa cerita sama papa, ya nggak?
Pak. Itu.
Harus energik, harus gembira.
Aduh.
Aduh. Aduh. Aduh, Pak. Pak, sini ya, Pak.
Papi. Eh, Ibu.
Basah Mi, licin.
Udah tahu basah lagi dipel.
Masih aja lewat sini.
Memangnya Centini gak ngasih tahu apa?
Centini udah kasih tau Mi.
Papi papi bandel.
Papi nggak mikir kalau selicin ini.
Gak inget apa kemarin kejang-kejang kayak gitu?
Masih aja bertingkah.
Mami kok pulang cepet?
Ya, Mami mau siap-siap untuk acara nanti malam.
Saya juga belum milih baju apa nanti.
Daripada pecicilan kayak gitu.
Lebih baik menyiapkan segala sesuatu untuk acara nanti malam, Pi.
Eh, balik ya.
Makanya ini ditaruh dulu dong.
Masa ngedorong gerobak main met?
Medsos sih, tuh udah banyak tuh korbannya tuh.
Tadi lagi baca posting dari teman, Mas.
Saya yang salah, Mas.
Oh, ini pasti soal PI ini.
Pi mah udah beres.
Urusannya. Ini beda lagi nih.
Jadi apa dong, Mas, masalahnya, Mas?
Gue ada sedikit masalah nih, Mas Bidin.
Tapi antara kita berdua aja nih.
Boleh ada yang tahu.
Oh, siap, Mas.
Di antara kita berdua.
Nanti kita berdua, ya, berdua ya.
Gini, gue ntar malam harus ikut sama mami dan papi ke rumah Cindy.
Cewek yang ngejar gue.
Itu masalahnya, Mas Bidin.
Gue gak suka sama nih perempuan.
Gue kepengen nanti malam acara lamaran gue ke Cindy.
Itu nggak kejadian, gagal.
Selesai masalahnya, Pi.
Kasih saya waktu 5 menit, Mas. Buat mikir.

Ini juga nanti sama dibungkus kayak.
Gitu. Bob, kamu tuh seharian ke mana aja sih? Kamu kan harus siap-siap.
Iya, Mi, tadi Bobby ada itu.
Iya, tapi kan kamu harus cepet-cepet nih.
Harus siap-siap untuk lamaran Cindy.
iya ini makanya bobi cuma cepet pulang
Pulang. Ya udah, kamu panggil Ropi'i.
Biar dia beresin dapurnya.
Biar Centini bantu di sini, bantuin Mami.
Itu di samping kayaknya.
Biar Centini yang beresin dapurnya, Bu.
Ini tinggal sedikit kok, nanti Centini terusin lagi.
Eh, Bob, kok malah bengong sih?
Kita itu harus jalan jam 6.30 loh, Bob.
Emang keputusan Mami tuh nggak bisa diganggu gugat lagi, Mi.
Waktunya semakin mepet.
Mami gak mau debat lagi ah sama kamu soal lamaran Cindy.
Kamu itu nggak ngerti ya, kalau mami dan papi itu melakukan semua ini untuk kebaikan kamu.
Kamu meragukan niat baik orang tua kamu sendiri?
Ya udah sana mandi ah, cepetan.
Iya. Ih, lama banget. Iya. Ayo cepetan.
Sadar diri kalau hambamu ini cuma pembantu.
Yang seharusnya tidak boleh mimpi terlalu tinggi.
Dan juga berharap sesuatu yang gak mungkin.
Tin? Eh, Tin, bentar, Mas Bobi mau ngomong bentar aja, Tin. Ya, boleh nggak penting, penting.
Centini mau beres-beres kamar, Mas.
Enggak, Mas Bobi. Mas Bobi nggak percaya, kamu pasti cuma menghindari Mas Bobi.
Apa sekarang ini masih penting, Thomas? Sudah tidak ada yang penting.
Centini seharusnya sadar, Mas. Dan sekarang Centini sadar bahwa selama ini Centini itu hanya mempermainkan hati Centini sendiri.
Enggak, Tini jangan mikir kayak gitu dong.
Mas Bobi gak ada niat sedikit pun buat mainin hati Centini, enggak ada.
Nggak ada, Tin. Mas Bobi pengen jelasin semuanya ke Tini, boleh nggak?
Eh, lagi berduaan, kayaknya serius nih.
Bang Pi keluar dulu bentar nih, penting nih mau ngomong.
Iya, bisa. Ini juga saya mau keluar.
Tin, Tin, Tini. Tin, Tin, Tin. Tini. Tin, Mas Bobi mau ngomong dong bentar, Tin. 10 menit aja, Tin, penting.
Cen, buka.
Chen, ini Den Bobby mau ngomong nih 10 menit aja. Penting, Chen.
Coba motor yang dilempar. Waduh, bonyok gue.
Tin. Tin, buka dong jendelanya, Tin.
Cuma dengan jalan ini, Tin.
Mas Bobi harap kamu tuh paham, Tin, ini. Ini semua demi masa depan kita juga, Tin.
Tin, dibuka dong jendelanya, Tin.
Kamu harus tahu, Tin, Mas Bobi gak ada niat sedikit pun buat nyakitin atau mainin perasaan kamu, Tin.
Tin, buka dong, Tin.
Mas Bobi ini butuh dukungan kamu nih buat sekarang ini, Tin.
Mas Bobi nggak tahu gimana lagi mau cari jalanan kayak gimana lagi, Tin.
Cuman kamu satu-satunya orang.
Yang bisa bikin Mas Bobi bertahan ngadepin semuanya, Tin.
Dibuka dong, Tin.
Mungkin memang jalan yang Mas Bobi pilih salah.
Tapi mungkin ada jalan lain yang lebih lapang dan bagus.
Dan Mas Bobi harus memilih jalan itu.
Enggak, Tin. Enggak juga, Tin. Enggak juga.
Belum tentu jalan yang lapang, jalan yang bagus tuh jalan yang terbaik buat kita, Tin.
Bisa aja tuh itu cuma jebakan.
Dan Mas Bobi nggak mau kita terperangkap di jebakan itu, Tin.
Kamu buka dulu dong.
Buka dulu dong sedikit ya.
Jendela terbuka ataupun tertutup kan sama aja toh, Mas.
Gak bisa bikin kita menyatu.
Tini harus belajar untuk menutup mata, Mas.
Menutup mata pada kenyataan.
Kalau ini semua cuma angan-angan.
Begitu juga Jinny harus belajar menutup jendela ini selamanya.
Tini, asal kamu tahu ya, Tin.

Bobby pasti akan berusaha sekuat mungkin, Tin.
Karena cuman kamu, Tin.
Buka dong, Tin, jendelanya, Tin.
Jangan tutup hati kamu buat Mas Bobi.